Komisi Pemberantasan Korupsi meminta izin kepada Mahkamah Kehormatan Dewan.
Untuk menyegel ruangan Wakil Ketua Komisi Energi Eni Maulani Saragih.
Meski sudah disegel, KPK belum meminta izin penggeledahan ruangan Eni.
Ruangan Eni Maulani Saragi berada di lantai 11 fraksi Partai Golkar.
Di Gedung Nusantara 1 DPR.
KPK meminta izin menyegel ruangan Eni Sabtu lalu.
Kepada Mahkamah Kehormatan Dewan Ketua MKD Sufmi Dasko Ahmad.
Mengaku memberi izin KPK menyegel ruangan Eni Saragih.
DPR mendukung sepenuhnya langkah hukum yang ditempuh KPK.
Dengan tidak mempersulit izin penyegelan.
Sementara itu, Mahkamah Kehormatan Dewan belum menerima permintaan izin.
Penggeledahan ruangan Eni, tetapi dikatakan penggeledahan akan dilakukan.
Dalam waktu yang dekat.
2 hari yang lalu memang ada permintaan dari pihak KPK.
Untuk apa namanya?
Menyegel ruangan dan itu sudah dilaksanakan.
Karena itu hari libur dan juga sudah memberikan informasi kepada MKD.
Jadi saya pikir ya karena sudah ada informasi.
Dan kami sesuai undang-undang juga tidak mempersulit.
Penyegelan sudah dilakukan.
Mungkin tahapan berikutnya adalah penggeledahan.